Presiden Joko Widodo secara resmi membuka perdagangan Bursa Efek Indonesia 2023 kemarin.
Senin 2 Januari 2000.
Dalam pidatonya, Presiden menyebut Indonesia telah meraih pertumbuhan indeks harga saham gabungan hingga 4,1%.
Presiden Jokowi mengapresiasi pertumbuhan perdagangan saham pada tahun 2022.
Kapitalisasi pasar telah tumbuh 15% hingga mencapai Rp9.499 triliun.
Hal itu merupakan pencapaian yang besar karena diperoleh di tengah-tengah turbulensi ekonomi global pada tahun 2000.
Jokowi juga optimistis ekonomi Indonesia akan terus bertumbuh.
Mengingat komposisi investor di Bursa Efek Indonesia mayoritas berusia produktif.
Pasar modal kita.
Kita juga patut bersyukur bahwa indeks di tahun 2022 itu mengalami kenaikan 4,1%.
Dibandingkan bursa-bursa di negara-negara lain yang mengalami penurunan yang
Bahwa investor di bursa kita sekarang ini.
Persen adalah anak-anak muda di bawah 30 tahun.
Dan 70% adalah di bawah 40 tahun.
Artinya prospek ke depan.